Ada yang bilang sulit mencari makanan halal di Hong Kong.
Namun yang saya alami tidaklah demikian.
Saya menemukan beragam pilihan kuliner halal di sini.
Salah satunya ditawarkan oleh restoran ayam goreng cepat saji ini.
Sejak November 2022, dua outlet mereka, yakni di Jordan dan Mongkok, telah memiliki sertifikasi halal.
Tak lupa, saya juga memesan egg tart khas Hong Kong sebagai hidangan pencuci mulut.

Jadi harus makannya pakai.
Meski belum semua menunya halal, pengolahan makanan halal dijaga dengan ketat dan teliti.
Our store staff are also very well trained to ensure that everything from food.
Ingredients to food handling to equipment and also smallware is fully.
Compliant with halal.
And also that there is no cross-contamination with non-halal products.
Selanjutnya, saya ingin mencoba kuliner lokal.
Tak lain dan tak bukan, dimsum.
Kalau di Hong Kong nggak makan dimsum, rasanya pasti kurang afdol.
Nah, sekarang saya ada di sebuah restoran di lantai 5 Islamic Center.
Dan di sini adalah salah satu-satunya tempat yang menjual dimsum halal di Hong Kong.
Jadi kalau kita makan di sini nggak ada rasa khawatir.
Beragam jenis dimsum ada di sini.
Seperti siomay ayam, hakau udang, pangsit goreng, dan yang ini favorit saya.
Harganya mulai dari 18 dolar Hongkong atau sekitar 35 ribu rupiah untuk satu porsi dimsum.
Selain dimsum, ada juga menu khas Kanton lain.
Restoran yang berdiri sejak tahun 2005 ini sudah memiliki pelanggan tetap.
Yeah, I hope to see more.
The community grows here, I hope to see more halal restaurants open up.
Nah, sekarang waktunya beli oleh-oleh.
Di sini ada beragam kue kering seperti palmier dan egg rolls.

Kue ini sudah mengantongi sertifikasi halal sejak 2019 karena wisatawan muslim dianggap sebagai target potensial.
From some research, there are over 2 billions of Muslims in the global.
Population, which means about one-third of the total populations in the world.
Restoran harus melalui serangkaian asesmen dan memperbarui sertifikasi tersebut setiap tahun.
But you can find halal restaurant about.
50 halal restaurants are certified halal.
We also issue the halal certificate to KFC, two branches. And
Also some restaurant from airport and downtown. So.
You can find different halal restaurant. Turkey.
Fasilitas wisata ramah muslim terus dikembangkan oleh pemerintah Hong Kong.
Salah satunya dengan memperbanyak restoran bersertifikasi halal. Mira Marisa, Nabil Haris, Hong.